Pergerakan laju indeks harga saham gabungan pada hari ini masih dipengaruhi sentimen eksternal.
Masih rawan menyeret IHSG.
Pasar masih menanti arah kebijakan suku bunga Bank Sentral Amerika Serikat.
Dalam Federal Open Market Committee pada 13 hingga 14 Juni 2022.
Lantas, apakah cerahnya IHSG pada pekan lalu yang terjadi setelah pemberlakuan batas auto reject bawah?
Membawa kecerahan bagi pembukaan IHSG pada pagi ini.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Hans Kueh, praktisi pasar modal.
Selamat pagi Pak Hans.
Ya, selamat pagi, Pak.
Ya, Pak Hans, kalau kita bicara mengenai pembukaan perdagangan IHSG pada pagi hari ini ya.
Kalau kita harapkan minggu lalu cukup signifikan pergerakannya dan banyak dipengaruhi oleh faktor eksternal.
Lalu bagaimana dengan minggu ini terlepas dari menunggu rapat FOMC pada tanggal 13-14 nanti, Pak?
Ya, kelihatannya market akan sedikit sideways ya, mungkin bisa menguat tapi terbatas ya.
Karena kalau kita lihat kemarin bursa Eropa malah tertekan turun ya.
Mereka menjadi khawatir gitu ya dengan kenaikan agresif tingkat suku bunga ya yang dilakukan oleh bank sentral gitu.
Mereka cemas dengan Federal Reserve dan juga cemas dengan ECB ya.
Kelihatannya ECB pada bulan Juni ini masih akan menaikkan 25 basis point.
Dan diperkirakan Juli mereka masih akan menaikkan 25 basis point.
Sehingga kalau kita lihat.
Nah, itu yang menyebabkan pasar agak hati-hati ya.
Jadi Eropa tertekan dan pasti ada pengaruhnya pada kita gitu.
Yang kedua adalah pasar pasti dalam negeri juga hati-hati gitu ya.
Biarpun kita dalam 2 hari terakhir pekan lalu menguat gitu ya.
Tapi mungkin hari ini konsolidasi biarpun potensi penguatan terbatas.
Kita menunggu Selasa itu baru keluar data inflasi Amerika.
Dan Rabunya itu sudah ada FOMC Federal Reserve yang menentukan kenaikan suku bunga.
Ini agak dekat datanya, jadi kita tidak bisa terlalu memprediksi.
Fed apakah menaikkan suku bunga atau menahan suku bunga.
Tapi konsensus pasar global itu menunjukkan mereka melihat.

Tetapi kalau mendadak Fed menaikkan suku bunga,
Itu yang akan menyebabkan pasar terkoreksi cukup banyak.
Jadi kelihatannya orang sedikit hati-hati di saat ini.
Pak, tadi yang menarik adalah mengenai Eropa ya, beberapa.
Beberapa hal yang menarik terkait dengan kemungkinan resesi Uni Eropa.
Kalau kita melihat bahwasannya Uni Eropa itu memberikan kontribusi.
1/6 produk domestik bruto global, Pak.
Sebesar 16,6 triliun US dollar.
Apakah ini secara signifikan akan berpengaruh selain tadi ada FOMC juga.
Kemudian data inflasi Amerika.
Dalam pekan ini.

Eropa menarik ya.
Mereka baru merevisi turun pertumbuhan ekonomi mereka ya.
Jadi secara teknis Eropa itu sudah masuk ke periode resesi.
Nah, dalam periode inflasi tinggi gitu ya.
Resesi ini malah baik gitu ya bagi mereka gitu.
Artinya kenaikan suku bunga yang dilakukan secara agresif.
Memang tujuannya untuk menekan ekonomi menjadi resesi.
Kalau ekonomi menjadi resesi,
Daya beli berkurang gitu ya.
Ini akan menyebabkan inflasi mereka turun.
Nah, ini udah terbukti ya.
Oktober itu inflasinya 10,5.
Saat ini di bulan Mei itu 6,1 ya.
Memang bulan Juni belum ada datanya ya.
Karena baru berjalan 2 pekan gitu ya.
Inflasinya. Jadi turun akibat resesi tadi.
Memang unemployment rate-nya ini turun ya, 6,5.
enam tujuh turun ke enam tiga
6,5.
Harapannya ekonomi resesi, pengangguran meningkat gitu ya.
Sehingga secara teori kurva Phillips gitu ya.
Itu akan menekan inflasi turun gitu.
Sehingga revisi turun daripada inflasi.
Revisi turun dari GDP dari Eropa ini.
Ini ternyata positif bagi pasar keuangan global.
Termasuk ke pasar Indonesia.
Tetapi kalau kita lihat secara umum gitu ya.
Bahwa krisis yang terjadi.
Resesi yang terjadi.
Eropa, biasanya nggak besar pengaruhnya pada pasar saham Indonesia.
Itu terbukti waktu itu ada krisis Yunani ya,

Waktu itu mereka ada surplus.
Ada beberapa negara lagi di situ ya.
Mengalami krisis surat hutang ya.
Tapi itu pengaruhnya ke IHSG kita kecil gitu ya.
Nah, tetapi kalau kita lihat secara makroekonomi.
Pasti ada pengaruh gitu ya.
Harga komoditas pasti tertekan.
Memang Eropa ini bukan tujuan ekspor utama Indonesia gitu.
Tapi transmisinya itu datang dari Eropa melambat.
Nah, kalau Tiongkok melambat,
Itu pasti pengaruh pada kita gitu.
Jadi transmisinya lebih ke harga komoditas.
Di mana komoditas ini merupakan industri yang jadi andalan di Indonesia ya.
Dan ini pasti mempengaruhi surplus perdagangan Indonesia.
Dan mempengaruhi nilai tukar kita.
Pak, kalau mengenai rapat FOMC.
Memang diyakini tidak akan lagi menaikkan suku bunga.
Tapi Gubernur Bank Indonesia Periwarjo sudah menyiapkan sejumlah jurus itu.
Ya, apabila nanti rupiah juga terdepresi karena suku bunga menaik lagi.
Yang menarik adalah mengenai triple intervention.
Kemudian juga mengenai suku bunga SBN tenor jangka pendek untuk menaikkan imbal hasil.
Apakah Bapak melihat ini salah satu langkah strategis?
Apabila memang the worst case-nya FOMC akan memutuskan kembali menaikkan suku bunga, Pak.
Dan itu pasti berpengaruh ya terhadap sektor likuiditas dan perbankan di Indonesia.
Ya, sebenarnya kemarin angka pengangguran Amerika itu meningkat ya ke 3,7 ya.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya biarpun waktu itu non-farm payroll-nya meningkat gitu ya.
Tapi kita lihat terjadi peningkatan angka pengangguran ya, naik ke

Ini ada indikasi yang cukup menarik gitu ya, bahwa sebenarnya non farm payroll meningkat, berarti permintaan tenaga kerja meningkat.
Tapi orang yang masuk ke pasar tenaga kerja meningkat dengan banyak ya.
Nah, ini akan mengurangi gangguan pada pasar tenaga kerja sehingga pasar tenaga kerja tidak terlalu ketat.
Sehingga kenaikan upah terbatas di sana.
Nah, ini merupakan indikasi awal bahwa inflasi Amerika akan bergerak turun ke bawah.
Nah, posisi data ini dengan tambahan unemployment rate kemarin.
Yang meningkat naik gitu ya di atas ekspektasi, menunjukkan kemungkinan besar pada edisi kali ini Juni.
The Federal Reserve kemungkinan akan menahan suku bunga mereka gitu.
Nah, kelihatannya probabilitas kenaikan ada di bulan Juli gitu posisinya.
Nah, yang perlu BI lakukan memang adalah menjaga nilai tukar rupiah kita.
Nah, jadi kalau kita lihat masalah kita adalah nilai tukar aja.
Tapi dengan likuiditas yang sangat longgar di global dan masalah-masalah yang dihadapi Amerika.
Kita nggak melihat adanya capital outflow yang terjadi di pasar Indonesia ya.
Jadi seharusnya BI tidak perlu menaikkan suku bunga acuan kita.
Dan memang harus memainkan instrumen-instrumen yang ada ya untuk menjaga nilai tukar kita.
Ya, menarik sekali ketika Anda mengatakan mengenai capital outflow.
Dan terbukti ternyata tidak terlalu signifikan ya Pak, karena capital inflow kita cukup baik dalam perdagangan pekan lalu.
Kemudian juga kita bicara mengenai revisi proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.

Dan kita termasuk negara yang hampir tidak terpengaruh besar oleh keadaan global ya.
Pertama, kita tidak mengalami ancaman inflation yang tinggi. Biarpun sempat inflasi kita naik ya.
Indonesia sempat inflasi kita naik. Tapi waktu itu inflasi kita itu naik karena ada kenaikan harga BBM subsidi gitu.
Mungkin 2,51 ya. Jadi kalau kita lihat ini ya di range bawah dari inflasi yang ditargetkan oleh BI gitu ya. Jadi kalau kita lihat ekonomi Indonesia sangat terkendali gitu ya, dan harusnya kalau terjadi goncangan gitu ya, itu dana memang bergerak masuk ke kita.
Seperti kemarin ketika Eropa mengumumkan mereka resesi gitu ya, setelah direvisi turun gitu ya, pasar saham itu menguat gitu ya, karena mereka melihat oke, sepertinya inflasi global yang tinggi itu akan segera berakhir posisinya.
Ya, Pak, kalau kita bicara mengenai auto rejection pada pekan lalu ya, dimulai tanggal 5 Juni, itu sudah berjalan satu pekan lalu, bagaimana Anda mengevaluasinya terkait dengan hal ini?
Terutama kalau kita bicara mengenai perdagangan bursa kita sendiri, Pak.
Ya, ketika pasar bergerak normal, sebenarnya auto rejection itu harus dikembalikan simetris gitu ya, naik dan turun harus simetris gitu.
Nah, ini yang dilakukan oleh otoritas bursa kita gitu ya. Jadi mereka berusaha mengembalikan lagi auto rejection yang simetris.
Dari 7 menuju 15, sesudah itu baru akan simetris ya. Jadi nanti range-nya itu ada 20 sampai 35% gitu ya range auto rejection-nya.
Dan menurut kita ini bagus gitu ya.
Auto rejection itu ketika tidak simetris diterapkan ketika pasar memasuki periode volatilitas yang sangat tinggi.
Di mana periode krisis, di mana informasi itu mungkin menyebar nggak terlalu baik posisinya.
Kemudian kepanikan sangat tinggi di pasar.
Sehingga auto rejection yang dipasang di 7% itu mampu menetralisir kepanikan sesaat gitu ya.
Jadi ketika orang panik, rame-rame jualan.
Kalau tidak dibatasi, mereka akan jual habis, kemudian diambil pihak lain yang menyebabkan kerugian yang tidak baik bagi mereka.
Tetapi ketika kita batasi 7%, berhenti dulu, besok baru bisa transaksi lagi.
Periode istirahat berhenti tadi dipakai orang untuk berpikir lebih rasional gitu ya.
Sehingga orang tidak terjebak dengan aktivitas herding yang mengikuti orang lain jualan gitu.
Nah, tetapi ketika market udah normal gitu ya.
Tentu auto rejection harus dikembalikan.
Lagi pada periode sebelumnya.
Atau simetris gitu ya.
Supaya kenaikan dan penurunan sama posisinya.
Nah, tugas investor adalah membeli saham itu tidak spekulasi lagi gitu ya.
Kalau tadinya bilang, oh ini kalau rugi paling 7%.
Kalau untung bisa sampai 35%.
Nah, itu yang harus ditinggalkan.
Karena kalau dia turun 7% 5 hari sampai 6 hari berturut-turut,
Itu sama aja turunnya seperti itu.
Jadi sekarang kuncinya membeli perusahaan yang fundamentalnya memang bagus.
Dan memang punya likuiditas yang baik.
Jadi kemungkinan akan sangat mempermudah buat para pelaku pasar untuk menghindari saham-saham gorengan seperti itu ya, Pak.
Karena memang kondisi ARB ini bisa membatasi saham-saham yang jeblok.
Tapi di satu sisi tadi juga yang menarik adalah mengenai bagaimana fundamental prospektif.
Dan juga bagaimana kebijakan kebijakan tersebut, Pak?
Jadi udah waktunya.
Memang pelaku pasar itu kalau tadinya kan berpikir, wah ini saham lagi naik gitu ya.
Kalau turun cuma 7%.
Nah, mainnya kan berspekulasi seperti itu ya.
Karena risk dan reward ratio-nya kelihatan menarik gitu.
Tetapi kalau seandainya perusahaan itu memang fundamentalnya nggak bagus.
Dan itu lebih membuat orang frustasi.
Sebenarnya ketika dia sampai turunnya simetris 35.
Kita bisa langsung keluar gitu ya.
Kalau kita bermain di saham gorengan tadi gitu.
Tapi kalau dia memang turun 35.
Kemungkinan besok kan pasti ada sedikit perlawanan bisa langsung keluar gitu dari pasar.
Daripada dia berjilid-jilid turunnya gitu.
Jadi asimetris itu cuma baik dilakukan ketika krisis.
Untuk menghilangkan orang tidak rasional.
Menjual saham bagus dengan harga murah gitu.
Sedangkan pada periode pasar yang normal.
Dan ini udah terjadi dalam 1-2.
Tahun terakhir ini ya.
Sebenarnya kita hanya tertekan turun itu 2020 bulan Maret.
Tapi sesudah itu market Indonesia cukup bagus gitu ya.
Perang Ukraina Rusia, malah dana masuk ke pasar kita.
Ketika Eropa, Amerika menghadapi masalah.
Pasar kita masih tumbuh dengan cukup positif gitu ya.
Jadi sebenarnya ekonomi yang baik di Indonesia.
Menyebabkan pasar saham kita juga berkinerja sangat baik.
Pak Hans, terakhir nih terkait dengan saham-saham rekomendasi pada pekan hari.
Ini kalau kita mengacu pada perdagangan Wall Street kemarin.
Saham-saham teknologi juga beberapa hal ada fluktuasinya.
Tapi di satu sisi juga pasti berpengaruh terhadap saham di Indonesia.
Karena memang kalau kita lihat beberapa emiten yang fundamentalnya bagus.
Sebenarnya bisa cukup bisa dikoleksi ya Pak.
Selain teknologi apalagi Pak yang menarik Pak?
Terutama sembari menunggu di FOMC pastinya masyarakat masih wait and see.
Terutama terkait dengan kebijakannya ke depan.
Ya, kalau kita lihat memang saham teknologi.
Ini jadi sesuatu yang menarik ya.
Karena waktu kita lihat inflasi itu kelihatan mulai turun.
Suku bunga kelihatan mulai tidak naik lagi.
Jadi saham teknologi mulai diambil orang.
Nah, yang spekulasi itu kelihatannya ada di GoTo ya.
Karena dia kemarin masuk ke MSCI.
Nah, kalau kita lihat di Asia Tenggara,
MSCI itu perusahaan besar teknologi yang ada di dalam itu cuma ada Sea dan Grab.
Begitu GoTo masuk, mau tidak mau.
Itu pada fund manager itu harus memindahkan alokasi dari Grab dan Sea pindah ke GoTo.
Kalau kita lihat kinerjanya, GoTo tentu lebih bagus daripada Grab posisinya.
Saat ini. Jadi ini yang menyebabkan GoTo itu pelan-pelan pasti ada dana yang masuk ke dalam itu gitu ya posisinya.
Nah, untuk saham di luar itu kita masih rekomendasi seperti Bank Mandiri gitu ya.
Kita bisa beli di 5.000 sampai 5.125 ya.
Cut loss memang di bawah 49, target kita 53 sampai 54.
Bank Mandiri ini cukup menarik ya, mulai menguat.
Apalagi bank itu rata-rata sideways, menurut kita pada periode bunga yang tinggi, bank ini masih menarik gitu.
Kemudian saham lain yang saya rekomendasikan INTP gitu ya.
Ini memang sideways tapi kelihatan di dekat support.
Jadi kita mau rekomendasi beli di 9450 sampai 96.
Cut loss di bawah 92, target kita 10.050 sampai 10.300.
Baik, Pak Hans.
Terima kasih untuk perbincangannya.
Pada pagi hari ini semoga perdagangan sepanjang hari ini cukup baik karena memang secara internal tidak terlalu banyak sentimen negatif yang mempengaruhi pasar.
Sembari menunggu data inflasi Amerika Serikat dan juga kebijakan FOMC yang akan digelar pada tanggal 13 Juni mendatang.
Terima kasih untuk waktunya pagi ini, Pak.